Bocah berusia 8 tahun, ZU, warga Kelurahan Lemah Abang, Indramayu, Jawa Barat, tampak tidak tenang lantaran
Di dalam tubuhnya bersarang anak kunci yang tidak sengaja tertelan saat bermain beberapa.
Hari lalu. Orang tuanya sempat panik dan mencoba mengeluarkan kunci tersebut, tetapi gagal. Setelah
Anak dibawa ke Rumah Sakit Umum Indramayu dan sempat dironsen, diketahui sebuah anak kunci.
Berada di dalam tubuhnya. Ya, awalnya mainan tadinya tuh sama tetehnya. Terus dia coba mainan.
Main kunci dimasukin ke mulut. Totalnya ketelan. Sama tiduran, terus udah gitu dia tertelan. Masuk.
Udah berapa hari, Bu, tertelan kunci kayak gini, Bu? Ada 5 hari itu dari Jumat itu kemarin.
Posisi kunci sekarang masih ada di Di perut. Masih ya di perut itu. Pihak rumah sakit pun sempat berupaya menangani.
Pasien ini. Namun karena membutuhkan dokter spesialis bedah anak, akhirnya pasien dirujuk.
Ke Rumah Sakit Cirebon. Dan dari hasil rongsen analisanya itu ada di antrum gaster.
Artinya di lambung posisi si anak kunci tersebut ya. Nah, kemudian dari hasil analisa tersebut perlu dilakukan.
Pengambilan anak kunci tersebut melalui cara endoskopi. Nah, kebetulan di kami itu karena itu juga.
Harus dilakukan oleh dokter spesialis bedah anak maupun bedah digestif. Akhirnya kami rujuk ke.
RSUD Gunung Jati. Sementara itu, pihak orang tua ZU mengaku tidak mampu membiayai operasi anaknya.
Dan tidak memiliki BPJS. Adapun ayah pasien sudah lama meninggal. Kini sang ibu kebingungan mencari biaya.
Untuk operasi anaknya tersebut. Jerry Komara, Indramayu, Jawa Barat.